Menjelang dua laga FIFA Matchday kontra Palestina dan juara dunia Argentina, PSSI.
Telah melakukan pemanggilan terhadap 26 pemain untuk menjalani pemusatan latihan yang rencananya.
Akan digelar 5 Juni mendatang. Dari 26 pemain yang dipanggil, 4 di antaranya tercatat sebagai
Pemain Persib Bandung. Keempat pemain tersebut adalah Marc Klok, Rachmat Irianto, Edo Febriansah,
Serta Ricky Kambuaya. Tidak hanya empat pemain yang akan memperkuat timnas senior, satu pemain lainnya
Beckham Putra Nugraha turut menjalani pemusatan latihan Timnas U23 dalam persiapan menghadapi
Piala AFF U23. Meski jadwal pemusatan latihan Timnas Indonesia bersamaan dengan jadwal latihan
Pramusim Persib pada 5 Juni mendatang, manajemen Persib mengaku siap mendukung.
Program PSSI guna meningkatkan prestasi tim nasional. Dan memang seperti
Yang kesepakatan antara PSSI, LIB dengan klub-klub pada saat FIFA Matchday itu rencananya memang.
Tidak ada jadwal pertandingan di LIB. Jadi mungkin ya dengan harapan ini supaya bisa memaksimalkan kinerja dari.
Timnas Indonesia. Sementara itu, salah satu pemain timnas U22 sepak bola Indonesia yang berhasil
Meraih medali emas di SEA Games Kamboja, Muhammad Khalik.
Al Hafiz yakin timnas senior asuhan Shin Tae-yong akan meraih kemenangan melawan
Argentina dan Palestina pada laga FIFA Matchday. Haikal berharap dapat memperkuat timnas senior.
Untuk kembali mengharumkan nama bangsa. Hal ini disampaikan saat ia mengunjungi SMA 1.
Wonoayu, Sidoarjo, Jawa Timur untuk memberikan motivasi kepada para siswa untuk tidak putus.
Asa mengejar cita-cita. Semua orang pemain di Indonesia pasti ingin ikutlah untuk membela timnas.
Ke depan uji coba berikutnya pengen juga ikut ya. Bismillah. Belum kan skuad yang untuk Argentina kan.
Sudah ada di PSSI. Tapi masih tetap berharap bisa dimainkan juga ya. Bismillah. Dalam kesempatan ini,
Haikal juga menyempatkan memberikan coaching singkat mengontrol bola kepada sejumlah siswa.
Yang saat ini bermain untuk klub sepak bola di Sidoarjo.